Pada libur panjang Idul Adha kali ini, tingkat kunjungan atau okupansi hotel meningkat.
Di salah satu hotel mewah bintang 6 yang terletak di kawasan Trans Studio Bandung ini misalnya.
Okupansinya mencapai 80%.
Mayoritas tamu adalah keluarga dari Jakarta yang berlibur ke kota Bandung.
Dari 280 kamar yang ada, semuanya habis dipesan.
Tak hanya hotel mewah, hotel bintang 4 di Jalan Merdeka pun mengalami peningkatan hingga 25%.
Sejumlah promo menarik diberikan kepada konsumen.
Kebanyakan konsumen memesan melalui online.
Kondisi serupa juga terjadi di Hotel Bintang 3 di Jalan Braga.
Manajemen hotel mengaku pada libur panjang kali ini mengalami kenaikan antara 5 sampai 10%.
Tak hanya hotel, beberapa pusat perbelanjaan pun ramai.
Seperti yang terjadi di Jalan
Riau. Kawasan ini pun tak luput dari serbuan pengunjung dari luar daerah.
Di sepanjang jalan ini memang banyak terdapat factory outlet dan pusat oleh-oleh.
Barusan tadi saya sampai jam 12 siang, langsung ke Riau saya menjajal makanan apa ya, mie kocok Pak Rusman. Kenapa harus ke Jalan Riau, Pak Rudi? Kan masih banyak di Kota Bandung wilayah lainnya. Kalau Riau ini ya memang dari dulu kelihatannya tempat ramai Riau ini. Semua FO banyak di sini dan untuk belanja-belanja banyak lah.
Berdasarkan pantauan di lokasi, kendaraan yang melintas di beberapa titik jalan di Kota Bandung pada siang hari terpantau sepi.
Kondisi ini tentu berbeda dengan sehari sebelumnya yang terjadi kepadatan.
Diprediksi akan terjadi peningkatan jumlah kendaraan pada sore hingga malam hari.
Tentunya rencana pengamanan terkait dengan seluruh rangkaian kegiatan Idul Adha.
Baik itu malam takbiran, sholat id.
Pemotongan hewan kurban sampai dengan antisipasi.
Libur panjang, arus macet maupun tempat liburan.
Itu kurang lebih 1.500 personil.
Libur panjang juga dimanfaatkan warga untuk berlibur ke tempat-tempat wisata alternatif seperti alun-alun Kota Bandung.
Kehadiran alun-alun Kota Bandung memang menjadi magnet tersendiri bagi warga lokal Bandung hingga wisatawan luar daerah.
Tempatnya yang nyaman serta dikelilingi bangunan bersejarah menjadi alasan banyak orang.
Berkunjung ke tempat ini.
Zai Ul Haq, Bandung.